Halo Pak Randy, ini saya sama Pak Bos sekarang mau ke studionya Bang Jago.
Katanya malam ini ada yang mau nato rantai bintang. Makanya kita mau ke sono.
Nah, Pak Randy disuruh ke sono sama Pak Bos, ya.
Malam ini juga, Mir.
Iya, sekarang juga makanya buru disuruh ke sono ya.
Oke, oke. Sekarang juga saya langsung ke sana ya. Iya.
Baru aku bisa mendapatkan korban kebakaran Villa Laros.
Terima kasih.
Aku sangat-sangat menghargai waktu ini.
Ya, semoga dengan kita ngobrol seperti ini kita bisa saling mengerti lagi, Bel.
Saya masih belum bisa mengatakan arah pertemanan ini ke mana.
Ya, it's okay.
I know mungkin.
Ya, it's take time.
Aku mencoba mengerti dia.
Saya dan Felis tidak ada hubungan apa apa.
Memang untuk saat ini.
Saya masih perlu waktu sendiri.
Tidak dengan Peres atau siapa pun.
Aku mendapatkan jawaban dari Adi langsung.

Ya, mungkin selama ini aku aja yang terlalu overthinking.

Toh pada kenyataannya Adi juga belum menetapkan hatinya ke mana-mana.

Aku mungkin gak beralasan selama ini.
jadi cemburu aku mungkin gak beralasan selama ini
Tapi gimana dengan nasibnya Mbak Andin ya?
Gimana nasib keluarga Pondok Pelita tanpa Mbak Andin ya Allah?
Yaudah kalau gitu.
Udah malam juga mungkin.
Kamu butuh istirahat karena udah capek kan.
Baru pulang kantor.
ya kita balik
Ya, kita balik.
Masih buka, Bang?
Studionya udah tutup, Mas.
Besok lagi aja ya.
Gue disuruh bikin tato rantai bintang sama Bang Joni.
Kenapa lu gak sama Joni?
Gua mau bikin tato kalau ada Joni ke sini.
Ya, mana gua tahu.
Pokoknya intinya gue disuruh bikin tato rata bintang di tangan.
Gua mau bikin gambar ke lu kalau Joni datang ke sini.
Buru-buru nih, Bang.
Gue juga gak bisa.
Karena gue nggak tahu.
Lo anak buah Joni apa bukan?
Ada orang datang ke studioku, Mbak.
Dia minta ditato rantai bintang, Mbak.
peter pun ke atas lo
Bangun lagi nih. Gimana ya?
Pak Bos, Pak Bos.
Gak apa-apa.
Ini Bang Jago.
Katanya malam ini ada yang mau nato.
Malam ini, sekarang ini, sekarang. Oke. Tapi.
Soalnya dia nggak mau nato.
Kalau bukan Joni sendiri yang nganter.
Ya udah saya ke sana sekarang.
suruh orang jempol saya
Oke, siap, siap.
Saya ganti baju dulu.
Ya, siap Pak Bos.
Saya abis ini ganti baju juga ya, Pak.
Gak tahu kenapa.
Setelah saya ngobrol sama Bella.
Saya jelasin ke Bella.
Dan untungnya Bella juga ngerti.
Kok saya ngerasa jadi lega ya?
jadi dia gak ngejepat
jadi dia gak ngejepat
Telepon.
yaudah saya nelfon
malam malam begini
Apa ya?
Sekarang mau ke studionya.
Ada yang mau nato rantai bintang.
Nah, Pak Rendy disuruh ke sono.
Sama Pak Bos ya.
Malam ini juga, Mir.
Sekarang juga makanya.
Buru disuruh ke sono ya.
Sekarang juga saya langsung ke sana.
Jangan ikut campur urusan gua lo.
Dan jangan jadi mata-matanya orang lain.
Ini Bang Joni.
Kok suaranya beda, Bang?
Lo tahu.
Jangan pernah nantangin gua lo.
Dan jangan sok jadi jagoan di depan gua.
Gue telepon lagi Bang Joni.
Masuk aja dulu.
Gue siapin peralatannya.
buat anggapan gua
Gitu dong dari tadi.
Aldebaran kemarin janji.
Dia akan jagain anak bini gua.
Jangan sampai mereka diapa-apain sama penjahat itu.
Dia bisa menjamin keluarga gue.
Gue gak mau berhubungan lagi sama polisi.
Gue juga gak akan bisa duduk berlama-lama di depan polisi dan.
Apa gue kabur aja ya dari sini?
Gue pergi aja dari sini.
Barusan gue ngeliat si Mbak udah tidur.
Aku tinggalin aja ya suratnya di sini.
Gue bener-bener nih gak bisa ngadepin semuanya sendiri.
Kalau tidak salah.
Ini halaman rumah saudari Sienna.
Ini halaman rumah saudari Sienna.
Salah satu tamu undangan di Villa La Rosa.
Yang sampai sekarang tidak ditemukan keberadaannya di.

ini adalah halaman rumah saudari siena
ini adalah halaman rumah saudari siena